Penurunan level PPKM memberi dampak signifikan terhadap mobilitas masyarakat.
Aktivitas mulai meningkat, bahkan tak sedikit yang kembali abai dengan prokes saat berada di ruang publik.
Tarik ulur antara kesehatan dan kebijakan pelonggaran serta pembatasan tersebut kemudian menjadi dilematis.
Apalagi munculnya prediksi gelombang ketiga kasus COVID-19 di Indonesia.
Bagaimana memahami situasi ini agar tidak terjebak dengan euforia landai sesaat ya.
Dan serta apa mitigasi yang lebih strategis guna mencegah terjadinya penularan dan juga menghambat prediksi munculnya gelombang ketiga.
Kita bahas lebih lanjut dalam Newsroom Talk sore ini.
Ada dua narasumber yang sudah bergabung lewat sambungan Zoom dari luar studio.
Yang pertama Heri Trianto, Ketua Bidang Komunikasi Publik Satgas COVID-19, dan Tri Yunis Miko, Epidemiolog UI.
Selamat sore Bapak-bapak.
Selamat sore. Selamat sore, Mas Ferdi, salam sehat.
Salam sehat, terima kasih Pak Heri dan juga Pak Tri sudah bergabung dengan kita sore ini.
Sebelum ke Pak Tri, saya ke Pak Heri dulu.
Pak Heri, evaluasi PPKM sejauh ini dari versi pemerintah melalui Satgas ini bagaimana?
Karena gini, aspek ekonomi kan sudah mulai bergerak secara bertahap gitu ya, ruang publik juga kembali ramai oleh aktivitas masyarakat.
Laporan sementara ini masih landai Pak situasinya atau alarm kasus baru ini sudah mulai muncul?
Ya, kalau kita lihat angka kasus hariannya dan tingkat positivity rate-nya kan sebenarnya.
Tetapi tentu saja ini bukan alasan untuk kita berpuas diri atau kemudian euforia sehingga membebaskan semua aktivitas kita seperti sebelum pandemi.
Ada banyak hal yang harus perlu kita waspadai dan rasanya banyak studi juga sudah menunjukkan bahwa gelombang baru itu tidak bisa dihindari.
Dan pilihan kita sekarang adalah.
Bagaimana menahan atau mencegah terjadinya gelombang baru pandemi COVID-19 ketika kasus kita sudah melandai dan pada saat yang sama negara-negara lain justru mengalami kenaikan.
Jadi ini adalah sebuah situasi yang tidak mudah.
Minggu-minggu ini adalah situasi yang cukup kritis buat kita untuk melihat apakah sejumlah pelonggaran yang sudah diberikan, mobilitas yang sudah kembali.
Seperti sebelum PPKM darurat itu memiliki implikasi negatif terhadap kenaikan kasus penularan.
Evaluasinya tentu saja kita harus tetap berhati hati dan secara bertahap ya.
Jika ingin membuka aktivitas aktivitas yang memang sudah diminta oleh masyarakat.
Termasuk uji coba pembelajaran tatap muka yang sudah mulai berlangsung di sejumlah daerah.
Tetapi kemudian juga sudah.
Mulai ditemukan klaster-klaster sekolah ya, atau kasus-kasus yang ditemukan di sekolah ketika pembelajaran tatap muka itu mulai dilakukan.
Seperti di Purbalingga tadi kan belum diketahui apakah itu klaster sekolah atau memang sebenarnya dibawa dari rumah.
Tapi karena ada screening sehingga ketahuan ada kasus atau ditemukan kasus yang cukup banyak tadi ya.
Oke, antisipasinya apa kemudian, Pak?
Kalau kemudian suatu kasus di sebuah daerah.
Ini tidak dituding kemudian menjadi trigger lonjakan kasus di situasi yang kita katakan cukup landai seperti yang tadi disampaikan juga?
Ya, pekerjaan besar kita sekarang adalah bagaimana memperlambat waktu terjadinya gelombang berikutnya.
Karena yang memang ini nanti oleh epidemiolog juga sudah diprediksi.
Kita pilihannya adalah mencegah tadi atau menahan.
Agar kasus rendah itu.
Kita bisa pertahankan sepanjang-panjangnya, kira-kira seperti itu.
Sambil kemudian kita meningkatkan vaksinasi.
Jadi seperti kemarin vaksinasi hariannya itu angkanya cukup bagus di 2,5 juta.
Dan ini akan menjangkau lebih banyak lagi.
Tadi ada beberapa daerah atau beberapa kota aglomerasi yang sudah mulai melepas aktivitasnya.
Nah, ini tetap harus kita waspadai agar penularan tidak bertambah.
Sementara kita sudah cukup yakin bahwa tingkat risiko kematian juga bisa kita kendalikan jika ada warga kita yang tertular.
Oke, oke, berarti saya langsung ke Pak Tria.
Patri, dengan situasi yang seperti sekarang kan kita tahu.
Kajian epidemiolog ini selalu.
Paralel dengan perubahan kebijakan dan juga bagaimana memantau pergerakan dan juga mobilitas masyarakat di tengah pandemi.
Apa catatan Anda sejauh ini terkait situasi ini?
Apakah di situasi yang dianggap landai seperti ini memang kewaspadaan itu menjadi satu hal yang dianggap tidak terlalu penting bagi sebagian masyarakat?
Sehingga memunculkan kluster kluster baru seperti kluster sekolah begitu yang saat ini juga masih dikaji.
Begitu? Ya, menurut saya.
Ya, itulah kehati-hatian kalau kita mau melonggarkan pembatasan sosial.
Kalau perlu sekolah itu dimulai dengan survei pada anak sekolah baik SD, SMP atau SMA, baru ambil kebijakan.
Kebijakannya juga harus hati hati.
Apakah orang-orang yang telah terinfeksi boleh masuk begitu?
Apakah orang-orang yang belum terinfeksi tidak boleh masuk?
Karena menurut saya orang-orang yang terinfeksi, kalaupun dia terinfeksi lagi akan ringan.
Kemudian kalau ada infeksi jadi sudah terjadi infeksi begitu.
Jadi menurut saya aman.
Jadi datanya aman.
Nah, kalaupun membuka fasilitas sosial begitu kayak supermarket, tempat wisata, apa pun fasilitas sosialnya.
Menurut saya pada saat dibuka dilakukan checkpoint begitu.
Dilakukan survei antigen suatu waktu di mana pun.
Jadi itu untuk menjamin apakah pembatasan sosialnya baik. Oke.
Jadi kalau tidak ada quality control untuk apakah ada infeksi baru.
Kemudian apakah ada reinfeksi dari orang yang sudah terinfeksi.
Menurut saya harus dilakukan.
Oke, Anda ingin mengatakan bahwa kemudian formula yang disiapkan sebelum kebijakan itu muncul.
Saat uji coba itu adalah coba-coba gitu.
Menurut saya begitu.
Kalau anak kok coba-coba masuk sekolah begitu.
Jadi harusnya tidak demikian.
Harusnya dengan data survei kemudian kita tahu bahwa anak SD, SMP, SMP.
Berapa yang telah terinfeksi.
Jadi kita harus tahu benar berapa anak.
Yang sudah terinfeksi baru mulai.
Dan menurut saya kegagalan yang besar adalah bahwa kegagalan kita mengukur transmisi.
Pada PPKM berlevel ini menurut saya belum standar ya.
Tesnya masih kurang dari 2.700 yang seharusnya 2.700.
Dan itu kalau digabung dengan surveillance pasif atau orang-orang yang periksa dengan tes antigen.
Tidak bisa begitu.
Harusnya benar-benar surveillance aktif.
Itu melakukan tracing dan tracingnya juga belum standar.
Belum sesuai dengan rekomendasi WHO atau 20 sampai 30.
Bahkan kita masih di bawah 10 begitu.
8 rata-rata.
Nah, menurut saya kurang begitu.
Jadi harusnya semua kasus harus di tracing paling tidak 10 atau 15.
Itu harus diperiksa antigennya semua.
Jadi kita pastikan bahwa orang-orang yang kontak itu.
Tidak tertular kasus COVID begitu.
Saya langsung ke Pak Heri.
Pak Heri, Pak Tri ingin menyampaikan bahwa formulasinya belum pas begitu sehingga masih ada celah.
Dan munculnya kluster kluster atau kasus begitu ya.
Belum bisa dikatakan klaster juga.
Kasus di sejumlah daerah di sekolah sekolah yang saat ini jumlahnya cukup banyak.
Hingga ratusan di Purbalingga begitu.
Apa jawaban Anda soal ini?
Ya, tentu saja.
tentu saja memang kita perlu segera melakukan evaluasi terhadap ya

Kasus di sejumlah sekolah ini ya, yang jumlahnya juga cukup fantastis seperti yang di Purbalingga.
Dan saya rasa SOP-nya juga sudah clear untuk kemudian membatalkan kegiatan pembelajaran tatap muka itu.
Itu sudah dilakukan juga tidak hanya di Purbalingga, saya perhatikan juga di Jepara.
Di Kecamatan Pecangaan juga melakukan hal yang sama.
Jadi Satgas di daerahnya melalui bupati atau wali kotanya juga bertindak.

Makro kebijakan di pusat tentu saja ini akan menjadi perhatian di Satgas.
Untuk kemudian disampaikan juga kepada para pemangku kepentingan di pembelajaran tatap muka ini.
Memang resikonya selalu terbuka dan kita juga cukup terkejut ada sejumlah daerah juga membuka pembelajaran di tingkat SD ya.
Artinya di bawah 12 tahun dan kita menemukan ada ratusan juga siswa yang terkena.
Nah, ini memang menjadi perhatian agar kemudian kita ini melakukan uji coba pembelajaran tatap muka ini secara terukur, benar ada kebutuhan siswa itu untuk segera belajar kembali, tetapi tentu saja kita tidak bisa bertaruh dengan risiko penularan.
artinya di bawah dua belas tahun dan kita juga cukup terkejut ada ratusan juga siswa yang terkena

Awal begitu dari keluarga, dari interaksi sesama masyarakat atau siswa itu sendiri begitu ya.
Kita tunggu begitu kalau kemudian nanti sudah sampai evaluasinya ke sana dan apa hasilnya, apakah memang ini klaster sekolah yang terbentuk atau memang ini dibawa dari rumah.
Ke Pak Tri, Pak Tri, kalau kemudian situasi seperti ini tidak terkendali begitu ya, ini baru beberapa laporan saja yang sampai ke Satgas.
Kemudian prediksi munculnya gelombang ketiga ini menjadi sebuah keniscayaan.
Apa catatan Anda soal ini, Pak? Apa yang perlu diantisipasi dan langkah mitigasi yang lebih spesifik?
Ya, gelombang ketiga pasti akan terjadi.
Cuman tinggi gelombang itu gelombang yang pertama tingginya 20.000 kasus per hari ya pada bulan Desember atau Januari begitu 2020 atau 2 Januari 2021.
Kemudian gelombang kedua tertinggi adalah 54.000.
Jadi bayangkan kalau terjadi kasus seperti itu.
Jadi kalau gelombang ketiga ini saya pikir tidak akan lebih dari 20.000 per hari.
Nah, ini kalau vaksinasi atau cakupan imunisasi COVID-19 yang dua dosis itu sudah mencapai 50%.
Menurut saya gelombang ketiga itu akan turun lagi dari 20.000 menjadi 10.000 atau 15.000.
Kalau cakupannya 50% atau lebih, kemungkinan kasus gelombang ketiga ini kasus hariannya akan mencapai 10.000 ke bawah begitu.
Oke, termasuk.
Akan tinggi banget.
Karena alasan saya adalah orang-orang yang sudah infeksi alamiah itu prevalensinya mencapai 50% atau lebih.
Kemudian yang divaksinasi mungkin kalau Desember 2020 mencapai 50%, berarti orang-orang yang reinfeksi akan banyak.
Kemudian orang-orang yang baru infeksi akan sedikit begitu.
Nah, itu kalau saya hitung-hitung ya mungkin kasus hariannya akan melebihi 10.000 begitu.
Termasuk juga bagaimana mempercepat vaksinasi ke tingkat atau ke anak anak begitu ya Pak Tri?
Ya, ini kesempatan itu ada pada Sinovac, uji coba kliniknya sudah fase ketiga, tapi saya nggak tahu berita selanjutnya.
Kemudian Pfizer itu bisa disuntikan pada anak 6 tahun ke atas.
Kalau menurut saya lakukan uji klinik yang ketiga di Indonesia begitu.
Terakhir saya ke Pak Heri.
Pak Heri, ini menjadi rujukan kemudian dari evaluasi yang akan dilakukan soal bagaimana memastikan kewaspadaan ini juga ditingkatkan.
Formulasinya lebih pas, termasuk juga optimalisasi vaksinasi bagi anak anak begitu yang khususnya sudah memulai PTM.
Iya, harapan untuk segera melakukan vaksinasi.
Ke anak-anak ini kan terbuka ya di dua jenis vaksin yang tadi disampaikan Pak Tri Yunis.
Dan mudah-mudahan ini kebetulan kan dua-duanya kita juga punya, tentu saja kita bisa lakukan.
Tetapi rasanya memang penting buat kita ini untuk memitigasi risiko serendah mungkin dengan upaya-upaya yang lebih terstruktur dan sistematis gitu dalam mencegah seperti sarannya Pak Tri Yunis tadi.
Termasuk bagaimana mempercepat laju vaksinasi yang sekarang sudah mencapai 2,5 juta per hari ya, paling tidak hari kemarin.
Kalau itu konsisten kita lakukan, maka bulan November ataupun Desember kita sudah bisa memenuhi apa yang diharapkan oleh Pak Tri Yunis tadi gitu ya.
Jadi kita bisa mencegah gelombang ketiga ini tidak lebih tinggi atau syukur-syukur bisa jauh di bawah gelombang yang pertama ya menyangkut kasus hariannya.
Terhadap risiko kematian.
Mereka yang meninggal adalah mereka yang belum divaksin dan di usia rentan ya, di atas 60 tahun.
Rasanya tidak sulit begitu ya untuk mengevaluasi dan juga memastikan.
Apa langkah-langkah konkret yang akan dilakukan agar kemudian rujukan-rujukan dari epidemiolog dan seluruh pihak terkait ini bisa diterapkan untuk meminimalisir resiko, baik itu resiko tertular ataupun juga resiko kematian.
Termasuk juga optimalisasi vaksinasi ke level level yang rentan begitu ya terhadap anak anak dan juga usia lanjut.
Terima kasih Pak Heri dan juga Pak Tri sudah bergabung dengan kita sore ini.
Pak Heri.